Jelang perayaan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia ke-78, Istana Kepresidenan bersama
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta menggelar peragaan busana kebaya bertajuk Istana Berkebaya.
Istana Berkebaya digelar Minggu dan diikuti 401 peserta yang berjalan di catwalk sepanjang
Meter di area depan Istana Negara. Dalam sambutannya, penjabat Gubernur DKI
Jakarta Heru Budi Hartono mengatakan kegiatan ini selaras dengan tema kemerdekaan untuk
Melestarikan budaya persatuan bagi kemajuan bangsa. Dengan semangat tema HUT RI ke-78 terus.
Melaju untuk Indonesia Maju. Acara Istana Berkebaya mengajak kita untuk mencintai dan melestarikan.
Budaya Indonesia, serta merajut persatuan dan kesatuan sebagai fondasi yang kokoh bagi
Agenda ini diresmikan oleh Presiden RI Joko Widodo bersama Ibu Negara Iriana Joko Widodo.
Presiden menyampaikan kebaya merupakan karakter masyarakat Indonesia yang anggun, sopan, lemah.
Lembut dan bersahaja.
Sebelum acara dimulai, izin Pak Jokowi, saya mau
Berpantun.
Bunga menur, bunga rafflesia.
Mekar sekuntum merah merona.
Citra luhur wanita Indonesia.
Pribadi anggun dengan kebaya.
Dalam kegiatan Istana Berkebaya ini, kebaya tidak hanya dikenakan oleh jajaran para menteri.
Indonesia Maju, namun tokoh-tokoh wanita inspiratif Indonesia.
Acara ini dimeriahkan dengan pertunjukan seni tari, pertunjukan musik, panggung budaya,
Dan area pameran UMKM.
Tika Beremau, Fikri Adin, Jakarta.